Ya, berbicara tentang Bali.
Bali sebenarnya tidak hanya menawarkan alam yang indah.
Warisan kulinernya pun menjadi daya tarik tersendiri bagi wisatawan.
Salah satu kuliner yang wajib dicoba bila datang ke Bali adalah nasi campur.
Pasti ini membuat Anda jadi lapar nih, apalagi sudah hampir jam 12.30 siang.
Dan koresponden Ruli Kurniawan akan mengajak kita untuk menikmati lezatnya nasi campur Bali.
Sambil melihat indahnya persawahan yang ada di sana.
Pulau Bali dianugerahi alam yang indah dan menjadi magnet bagi banyak wisatawan.
Kini, Bali tidak hanya menjual keindahan alam saja.
Petualangan kulinernya pun menjadi salah satu daya tarik yang tidak bisa dilewatkan.
Salah satu makanan khas dan memiliki arti mendalam bagi masyarakat Bali.
Adalah nasi campur.
Perpaduan sate lilit, lawar ayam, ayam betutu, gorengan, sayuran, dan sambal ini.
Menjadi sajian yang tidak boleh dilewatkan bila berkunjung ke Bali.
Nasi campur merupakan transformasi nasi yase.
Nasi yang banyak dibuat untuk upacara keagamaan masyarakat Hindu Bali sejak dulu.
Nasi yase dipercaya melambangkan kemakmuran dan kesejahteraan.
Dan nasi campur itu sebenarnya konsepnya tidak jauh berbeda.
Daripada nasi yase.
Ada nasinya, kemudian ada lauk pauknya, ada sayur mayurnya.
Yang sebenarnya merupakan simbol daripada kesejahteraan.
Berkembangnya kemudian nasi campur ini ditambahin dengan instrumen-instrumen lain.
Jadi sudah mulai ada ditambahin kerupuk, ditambahin sate lilit, dan lain sebagainya.
Guna mempertahankan cita rasanya yang otentik,
Banyak pengelola rumah makan masih tetap menggunakan bumbu lengkap Bali.
Atau biasa dikenal dengan base genep dalam racikan masakannya.
Cara memasak nasinya pun masih tradisional agar lebih pulen dan nikmat.
Betutunya itu beda dari yang lainnya.
Kalau nasinya sendiri gimana?
Nasinya dimasak masih sangat sederhana.
Seperti.
jadi kita bisa menggunakan nasi campur yang lebih sederhana
Dari beras Bali.
Nasi campur Bali menjadi kuliner yang harus dicoba.
Apabila kita berkunjung ke Pulau Bali ini.
Bukan hanya enaknya rasa lauk yang dimasak dengan base genep atau bumbu lengkap ini.
Namun perpaduan antara lauk pauk dengan rasa yang sangat kental.
Dan juga cabai menggigit ini dimakan bersama nasi putih yang masih hangat, putih, wangi, dan legit.
Yang semakin menambah nikmatnya nasi campur Bali.
Nah, di Bali ada sebuah wilayah yang dinamakan Kabupaten Tabanan.
Yang memang menjadi lumbung padi bagi Kepulauan Bali.
Nah, di sini ada karifan lokal yang menjaga sawah tetap menjadi sawah.
Pemilihan beras yang baik.
Faktor penting pada sepiring nasi campur.
Adalah beras merah cendana.
Salah satu beras andalan dalam pembuatan nasi campur.
Beras ini merupakan varietas beras asli Bali.
Yang dihasilkan di wilayah Desa Jatiluwih, Kabupaten Tabanan.
Selain kualitas beras yang baik,
Sistem subak yang terus dipertahankan juga membuat persawahan Jatiluwih.
Mendapat predikat sebagai salah satu warisan dunia dari UNESCO.
Nasi campur Bali memang terus bertransformasi.
Mengikuti perkembangan zaman.
Dan selera konsumen.
Namun bahan dasar yang dipakai
Serta cita rasanya yang pedas.
Tidak akan pernah terganti sebagai bagian hasanah kuliner khas masyarakat Bali.